Seluruh bangsa tanpa memandang rambut keriting, rambut lurus, kulit hitam, kulit putih.
Itu pasti kita bersatu untuk memberikan support.
Dan euforia yang sama, ya, bersorak-sorak bersama.
Jadi olahraga sebetulnya salah satu sarana untuk kita menghilangkan perbedaan.
Menjunjung tinggi kebinekaan sehingga peran olahraga ini sangat penting.
Kalau semangat patriotisme kita tinggi dalam hal olahraga.
Maka saya yakin dan percaya radikalisme, intoleransi.
Semua bisa dicegah dengan kegiatan-kegiatan yang menumbuhkan semangat.
Karena olahraga membutuhkan sportivitas dan fair.